Inilah Masjid Al-Muqarrobin dan Gereja Kristen Muria Indonesia GKMI.
Di Jalan Kolonel Sunandar, Desa Winong, Kecamatan Pati Kota, Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Uniknya, masjid dan gereja yang saling berhadapan ini seakan menyatu dengan adanya kanopi.
Keberadaan kanopi yang menghubungkan kedua tempat ibadah ini dibangun sekitar 8 tahun belakangan.
Dan menjadi simbol persatuan antar umat Muslim dan Kristiani di Desa Winong.
Tidak ada masalah atau problem.
Jadi kalau seperti Idul Fitri, kan harinya ke situ, tidak bisa ditunda.
Anu, saya Natal besok, saya undur sore, Mbak. Oh ya silahkan, makasih.
Pada hari Minggu mengadakan doa ya, sembayangan semua kendaraannya.
Sepeda motor itu di tempat bensin.
Ada nilai yang memang ingin.
Kita bangun di situ.
Dengan kanopi kan seakan menjadi menyatu ini antara masjid dan gereja.
Nah, ini menjadi simbol persaudaraan.
Gereja Kristen Muria Indonesia ini dibangun pada 1991 silam.
Menyusul Masjid Al Mukarobin pada 2012.
Kanopi ini menjadi saksi teduhnya toleransi antar umat beragama di Indonesia.
Indra Winardi, Pati, Jawa Tengah.